Aku tinggal di mana? Kamu kan tahu aku paling gak akur sama mama dan papa tiri aku. Tanpa kamu hidup aku gak berarti, Ri. Kamu tahu, saat paling berbahagia dalam hidup aku adalah saat aku bersama kamu. Tapi sekarang aku sudah gak berarti lagi buat kamu. Aku memang harus kuat. Aku gak boleh takut hidup sendirian.
Aku nggak boleh takut aku jadi gelandangan atau enggak.
Kamu harus bisa jaga diri kamu baik-baik.
Jangan sampai kamu sakit.
aku pergi dulu ya
Ponakan saya mau nyebrang ditabrak. Emangnya jalanan punya anak ibu? Enggak kan?
Kalau persoalan ini saya bawa ke polisi, terus saya
Ibu itu jadi jelek, mau? Asal ibu tahu ya, saya sudah banyak.
Aduh. Oh, enak tenang. Nggak mau. Nih, Om, nih kalau Spiderman makan gini, Om, nih. Masih pakai topeng, Om. Nih, Om. Aduh, apaan
Lu. Keluar, keluar, keluar, keluar, keluar. Kok jadi sensitif banget sih, Om? Kalau mau bilang aja, Om. Nih buat Om semua nih. Siapa yang mau? Om, Om itu Om. Om, bahaya. Apaan sih? Kecoa, kecoa. Kecoa, kecoa. Iya. Sini, sini. Sini. Sini. Om, ini uang Damar juga, Om. Sembarangan lu ngomong, ini duit gue. Kita bagi tiga. Enggak. Aduh, lu keras kepala banget. Kalau enggak, bagi dua, bagi dua, bagi dua. Enggak. Harus bagi-bagi. Itu duit gue. Duit ini duit orang yang nabrak Damar kan, Om?
Nggak usah bohong ya. Saya dengar semua, Om. Oh, jadi lu udah dengar. Apa pakai
Dengar sih, Mar, ah. Bisa aja. Halo, siapa ya? Saya Damar, Mbak. Saya

Datang aja ke kantor saya sekarang ya. Oke. Makasih, Mbak ya. Ya. Jangan sampai
Kamu lanjutin ya. Dicatat semuanya. Ada apa, Sa? Mah, orang yang kemarin aku
Tabrak sekarang mau ketemuan sama aku. Dia sekarang lagi mau ke kantor aku, Ma.
pasti gugup kalau ditelepon sama istrinya
Masalah apa? Ya mana Gisa tahu. Jadi gimana dong nih, Mah? Kalau
Ada masalah, kamu kasih tahu mama aja, ya.
Ada apa sih? Kamu tahu nggak? Aku di sini tuh.

Makanya dikembalikan.
aku kalau pulang kantor itu sampai malam
dari tadi juga udah aku suruh tidur
Udah dikembaliin. Nah, sekarang Mama coba cicipin masakan Papa. Jadi pekerjaan pacar kamu itu apa? Dia kerja di perusahaan alat.

Telepon Papa mau nggak? Mau. Ya? Ya. Bentar. Kenapa, Mit? Ada apa? Lagi ngapain?
Nanti kalau bisa pulangnya jangan kemalaman ya, Mas. Iya. Sebentar lagi aku pulang kok. Ya, oke. Dah. Len, kayaknya aku harus balik deh. Disuruh Mita ya, Mas? Enggak sih, aku cuman gak enak.
Aja sama istriku. Saya heran deh sama kamu. Heran kenapa? Saya lihat kamu
Tenang banget, padahal.
Ditelepon sama istrinya. Sebelum pulang kita minum.